Maraknya kabar bohong atau hoax menjelang Pilpres membuat Polri menggelar kampanye anti hoax.
Untuk memastikan jalannya proses pesta demokrasi yang aman dan juga damai. Kampanye difokuskan di
Sejumlah pondok pesantren dan organisasi masyarakat yang memiliki basis massa namun
Tidak terafiliasi kepentingan politik. Kampanye anti hoax untuk pemilu damai dilakukan tim.
Intelkam Polri bersama Polrestabes Semarang dengan mengunjungi sejumlah pondok pesantren di
Semarang. Kepada pengelola pesantren dan santri, Polri memberikan pencerahan tentang kabar bohong atau
Hoax yang banyak beredar di media sosial, terlebih di masa Pilpres saat ini, di mana hoax yang tersebar.
Sudah mengarah pada ujaran kebencian. Kampanye anti hoax ini pun mendapat apresiasi dan dukungan.
Penuh dari lingkungan pondok pesantren yang ditindaklanjuti dengan deklarasi mewujudkan.
Pemilu damai. Kami mendukung ya, mengapresiasi penuh ya.
Pondok Pesantren kami Asshiddiqiyah. Acara ini dari Mabes Polri dan dari Polsek Gayamsari untuk
Menghantam hoax ya dari beberapa ujaran kebencian yang ada khususnya dalam Pilpres 2019 ini ya.
Jadi pondok pesantren di sini, Ad-Durriyah 2 Semarang ini wajib hukumnya mendukung.
Mensukseskan pemilu 2019 aman dan damai.
Dan Pilpres dan yang akan datang. Selain pondok pesantren, kampanye
Anti hoax juga menyasar sejumlah organisasi masyarakat yang tidak.
Terafiliasi dengan partai politik, sehingga tujuan memerangi hoax benar-benar tepat sasaran.
Kalau dari kita sendiri, kami kan semua warga Indonesia yang.
Untuk menjaga dan mengamankan di wilayah masing-masing, terutama di wilayah Semarang Kota.
Kan kebetulan di wilayah Semarang banyak kegiatan-kegiatan yang meresahkan masyarakat baru-baru ini.
Data dari Masyarakat Anti Fitnah Indonesia atau Mafindo menyebut,
Media sosial yakni Facebook merupakan media sosial favorit tempat penyebaran kabar bohong atau hoax.
Hoax dengan konten terkait Pilpres sendiri mendominasi di sejumlah media sosial.
Yakni Facebook, Twitter, dan Instagram.
Damar Sinuko, Semarang.